Mimi dari mana?
Dari rumah emak, Pi.
Pih, emak tadi cerita.
Kampung Rawa Bebek teh.
Gak ada penjahit baju perempuan.
Udah pada nggak ada.
Mimi teh jadi pengen belajar jahit.
Jadi ada pemasukan kalau udah jalan.
Mpok Surti ada tidak, Be?
Lagi beli cabe.
Tunggu aja, bentar lagi juga balik.
Babe tidak bisa membuatkan aku gado-gado.
Gua mah bisanya makan doang.
Yang bikinin biasanya mantu gua.
Kita naik angkot aja.
Kita beli pelet sama kail pancing.
Ulu ulu ke pasar Tanah Abang, Ji.
Saya terdengar aja Tanah Abang.
Tapi belum pernah ke sana, Ji.
Gua mau beli pelet.
Bukan di pakaian.
Lama sekali pun, Be.
Mpok Surtinya beli cabai di mana sih, Be?
Perut udah kriuk-kriuk nih, Be.
Lapar aku, Be.
Lu beli cabai lama banget.
Cabai itu di mana-mana habis.
Tuh si Tiur mau beli gado-gado.
Saya masih bingung, Ji.
Lu ngapain sih, Di?
Kayak nggak punya kerjaan aja lo.
Bukan nggak ada kerjaan.
Emang saya mah tidak punya.

Saya sekarang ikut Pak Haji.
Lu kagak usah mikirin.
Ya, untuk menambah pengetahuan aja atuh, Ji.
Gue juga kagak tahu.
Waktu lu ke sono.
Naik duluan.
Ah, lu ribet lu.
Kemarin saya ke Monas.
Jadi sama Kang Enti sama Bapak.
Saya sampai naik ke atas.
Tukang jahit Po Indahnya udah jadi warteg.
Porina juga kagak ada lagi.
Udah kagak jadi tukang jahit.
Tukang jahit pada tutup semua.
Tukang jahitnya pindah ke mana?
Terus kata tukang warteg.
Penjahitnya pindah ke mana, Mak?
Dia kagak tahu.
Kok gak tahu?
Mak kagak nanya kenapa dia kagak tahu.
Saya jadi pengen ngejahit.
Tuh, jalanin aja, Neng. Peluangnya bagus.
Di sini tukang jahit baju perempuan udah kagak ada, udah tutup semua.
Iya, nanti kalau Tati pengen bikin baju lebaran sama Teh Iyo deh.
Iya, bener ya.
Ya, kalau nggak bisa ngejahit, kok mau jadi tukang jahit?
Pasti Teh Iyo mau kursus dulu kan? Betul?
Tuh kan betul. Bodoh.
Saya mau pulang dulu.
Mau makan dulu sebentar.
Nanti saya balik lagi. Mbak tunggu di sini aja ya.
Ih, ngapain?
Mimi dari mana?
Dari rumah emak, Pi.
Pih, emak tadi cerita.
Kampung Rawa Bebek teh.
Ada penjahit baju perempuan.
Udah pada nggak ada.
Mimi teh jadi pengen belajar jahit.
Jadi ada pemasukan kalau udah jalan.
Ngapain sih lo?
Istrinya lagi melahirkan di bidan.
Terus gue suruh jemput di pangkalan.
Tapi di pangkalan nggak ada.
Ribet amat namanya.
Ya lu jangan protes ke gue.

katanya yang ngasih nama orang tua dia
Biasanya yang ngasih nama orang tuanya.
Emang lo gak minta nomor teleponnya?
Lah kalau gue tinggal,
Ntar orangnya datang ke sini.
Gue nggak ada gimana?
Ya udah, gue yang tungguin.
Eh Pur, siapa namanya?
Tapi kenapa sih?
Ada dagingnya, Lip.
Cariin tempat kursus jahit buat Mimi.
Oh, ada yang lain nggak?
Ada, tunggu aja dulu.
Abang beli tahu Roman.
Iya, kok tahu?
Saya suruh jemput sama istrinya.
Pipi ngojek dulu ya, Mi.
Bibi katanya mau ngojek, malah masuk ke dalam.
Ini udah di jalan.
Mas.
iya dia yang ngantri istri mas

Dia yang nganterin istrimu.

Mbak mau ngojek?
Ya iyalah, masa mau makan.
Emang tukang ojeknya pada ke mana?
Ada, tapi pada nggak mau.
Katanya sih nungguin orang.
Nggak tahu, nggak tahu.
Mbak, mbak, mbak.
Mbak tahu tukang kursus jahit nggak?